Berlibur akhir pekan dengan suasana metropolitan ibu kota tak harus mengeluarkan biaya mahal.
Ada beragam pilihan aktivitas liburan dengan biaya terjangkau, bahkan gratis.
Salah satunya yaitu keliling Jakarta naik bus wisata Transjakarta atau biasa disebut dengan Jakarta Explorer.
Bus tingkat ini akan mengantar para penumpang menelusuri berbagai ikon dan landmark terkenal di Jakarta.
Layanan ini tidak dikenakan biaya alias gratis.
Kita hanya wajib tap kartu uang elektronik saat masuk dan hendak turun bus.
Saya langsung naik ke lantai 2 bagian outdoor.
Di sini kita bisa menikmati indahnya pemandangan gedung-gedung yang megah.
Hingga berbagai ikon dan landmark.
Jakarta seperti Monas, Bundaran HI, dan Patung MH Thamrin.
Pas lihat di IG, view-nya kayaknya bagus banget gitu.
Jadi pengen kita janjian sama teman-teman ke sini.
Yang paling menarik pemandangan kelihatan gedung-gedung tingginya gitu.
Jadi seperti di luar negeri.
Jakarta keren sekarang.
Di sepanjang perjalanan terlihat keseruan para penumpang mengabadikan momen dengan berfoto bersama.
Saya pun juga ikut berfoto.
Pemandangan yang tentunya instagramable.
Seperti inilah suasana naik bis wisata tingkat dengan atap terbuka seperti ini.
Jadi kita tidak hanya melihat berbagai deretan gedung-gedung pencakar langit di Jakarta.
Tapi kita juga bisa sambil selfie atau swafoto.
Selain itu, untuk dapat naik bis ini juga tanpa biaya ataupun gratis.
Dan menariknya di sini juga ada bis guide.
Ataupun semacam orang yang akan menjelaskan.
Ikon-ikon yang akan dilewati oleh bis ini.
Saat berkeliling, kita akan ditemani oleh bus guide.
Yang menjelaskan informasi dan sejarah berbagai ikon atau landmark yang dilewati.
Sehingga kita juga dapat membawa pulang ilmu pengetahuan tentang ibu kota.
Bus wisata ini beroperasi setiap hari dengan jadwal yang bervariasi.
Bus wisata tingkat ini berkapasitas 40 sampai 83 penumpang dengan 7 pilihan rute.
Saat ini saya naik rute BW4 yang dimulai dari halte Irti Monas, Jakarta Pusat.
Dan berkeliling melewati Bundaran HI, Senayan, lalu kembali lagi ke Monas.
Setelah berkeliling, saya sengaja turun di halte Tosari.
Agar langsung berjalan kaki ke Terowongan Kendal, Menteng, Jakarta Pusat.
Saat baru tiba, saya langsung disambut oleh suasana keramaian warga yang berlalu lalang di Terowongan Kendal.
Tempat ini memang terbilang cukup strategis karena dekat dengan akses transportasi umum yang dilalui banyak orang seperti stasiun KRL dan MRT.
Area publik ini tak jarang dijadikan tempat nongkrong bagi anak muda berkonsep artistik.
Yang terlihat dari berbagai mural di dinding terowongan dengan lampu warna-warni.
Terowongan Kendal ini merupakan salah satu ruang terbuka bagi publik, khususnya bagi para pejalan kaki.
Di tempat ini tidak hanya dijadikan tempat nongkrong saja, tapi juga bisa dijadikan tempat berbagai acara.
Yang tentunya dapat menjadi salah satu daya tarik bagi para pengunjung.
Meski hujan, hal ini tak menyurutkan antusiasme warga untuk mengunjungi terowongan ini.
Selain karena aksesnya yang mudah, bermacam-macam acara yang sering diadakan di akhir pekan.
Juga menjadi magnet tersendiri bagi pengunjung.
Ya, di pusat kota, terus di sini juga sering acara bazar UMKM.
Jadi saya lebih tertarik lewat sini.
Kebetulan lewat sini ada bazar lucu-lucu, jadi mampir sebentar.
Tadi kayak ada barang-barang koleksi-koleksi aksesoris kayak ini kan unik.
Jadi kayak lucu gitu, pengen coba lihat-lihat.
Pada akhir pekan ini, acara yang sedang diadakan yakni Festival UMKM.
Terdapat berbagai jenis produk yang dijajakan.
Mulai dari busana, aksesoris, hingga barang-barang kebutuhan sehari-hari.
Yang harganya berkisar 10.000 hingga 200 ribuan rupiah.
Saya pun mencoba berbagai jenis aksesoris menarik seperti cincin dan kalung.
Setelah puas memanjakan mata,
Kini saatnya saya berburu jajanan yang masih berada di area Terowongan Kendal.
Terdapat deretan jajanan kaki lima di bawah tenda.
Yang menjual berbagai makanan dan minuman.
Seperti lontong, kue cucur, kue cincin, dan bika ambon.
Panganan ini dijual seharga Rp10.000 per 3 sampai 4 buah.
Meski jajanan tradisional di kaki lima, pembayarannya sudah secara digital.
Yakni kue bolu karamel atau biasa disebut kue bolu sarang semut.
Teksturnya lembut dan kenyal.
Dengan rasa karamel yang manis dan gurih.
Nah, saya sudah selesai nyemil jajanan pasar dan sisanya akan saya bawa pulang.
Perjalanan hari ini mulai dari jalan-jalan naik bus wisata hingga ke Terowongan Kendal dan akhirnya jajan di tempat ini.
Bisa menjadi salah satu pilihan Anda untuk berakhir pekan di Jakarta.